TBM Bina Kreasi Muda itu terlahir karena atas keprihatinan melihat para pemuda yang tidak lagi ngeh dengan dunia pendidikan. Hamparan sawah membentang luas di sekitar Desa Kadakajaya, Kecamatan Tanjung Sari.
Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Sejumlah warga beraktivitas di lahan yang ditumbuhi beragam tanaman. Rohman Gumilar salah satunya. Petani berusia 46 tahun itu siap berangkat untuk menggarap lahannya. Seorang diri,
Sekitar 800 meter menuju lahan miliknya. Setibanya di lahan, Rohman segera mencangkul tanah di lahan yang baru akan ia tanami padi. Menjadi seorang petani menjadi pekerjaan utama bagi seorang Rohman.
Angka di Desa Kadakajaya, Rohman juga merupakan sosok pegiat literasi bagi anak-anak dan remaja di lingkungannya. Keinginan Rohman meningkatkan minat baca dan literasi di kampungnya.
Diakuinya lebih luas dari sawah yang membentang di wilayah Desa Kadakajaya. Waalaikumsalam. Anak-anak. Bagaimana kabarnya anak-anak? Baik. Keinginan tersebut Rohman wujudkan dengan mendirikan Taman Baca pada tahun 2012. Taman bacaan itu ia beri nama Taman Bacaan Masyarakat Bina Kreasi Muda. TBM Bina Kreasi Muda itu terlahir karena atas keprihatinan melihat para pemuda dan anak-anak di seputar lingkungan yang tidak
Pendidikan. Jadi ketika mereka keluar SD, sekolah dasar, ya sudah, paling ikut orang tuanya ngarit atau mencangkul gitu. Nah, berangkat dari keprihatinan itu, saya bersama rekan-rekan pemuda di lingkungan.
Komunitas. Nah, di situ mulai saya mengajak anak-anak pemuda lingkungan untuk intens ke komunitas. Dengan tujuan awal selain meningkatkan budaya baca, saya memperbanyak kegiatan-kegiatan yang positif untuk para remaja dan anak-anak gitu. Makanya namanya juga TBM.
Muda, pembinaan untuk anak-anak muda gitu. Selamat pagi anak-anak. Pagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah. Sudah seminggu ini berapa buku yang dibaca? Ya. Sebelum menjadi petani dan aktif mendedikasikan diri sebagai pegiat literasi.
Rohman pernah bekerja serabutan sebagai kuli bangunan hingga buruh pabrik.
TBM Bina Kreasi Muda didirikan Rohman atas hasil usahanya mengumpulkan buku yang ia beli dari upah bekerja.
Tak hanya menyuguhkan bahan bacaan.
Sapaan akrab Rohman Gumilar juga mengajak anak-anak tersebut aktif berkegiatan sebagai strategi agar mereka tidak hanya sekedar membaca.
Tetapi dapat mempraktikan apa yang telah mereka serap dari membaca buku.
Misalnya, membuat kerajinan dari koran koran bekas.
Anak anak dibimbing Kang Gugum berkreasi membuat beragam bentuk sesuai keinginan mereka. Rapi, ya, jangan sampai.
Dengan hanya bermodalkan barang barang di lingkungan sekitar.
Anak-anak diharapkan mampu meningkatkan kreativitas.
Selain itu, Rohman Gumilar yang memiliki kemampuan menulis skenario film dari hasil pelatihan ini.
Juga mengajak anak anak berpartisipasi membuat film pendek.
Dengan bermodalkan handycam, Rohman rutin mengajak anak-anak untuk mengisi waktu libur sekolah.
Serta menjadi wadah untuk mengasah imajinasi melalui pembuatan film.
TNI.

Ya.
Untuk membuat kegiatan-kegiatan yang kreatif yang bisa menarik mereka masuk ke komunitas.
Di antaranya kita ada beragam program untuk menjembatani mereka, hobi mereka.
Misalkan ada kelas sinematografi, kelas menulis, yang hobi dengan keterampilan.
Kita ajak untuk membuat keterampilan walaupun dari daur ulang sampah ya.
Karena kita tidak punya dana khusus atau operasional khusus.
Jadi tidak ada kata, tidak ada biaya, tidak ada dana untuk kreatif.
Jadi kreatif itu tidak terbatas.
Keberadaan TBM Bina Kreasi Muda telah dirasakan manfaatnya bagi para orang tua di Desa Kadakajaya.
Salah satunya Atin Mariatin.
Sebagai orang tua, ia merasa anaknya memiliki minat baca dan kemampuan bersosialisasi.
Sehingga ia tak merasa khawatir apabila putrinya berlama-lama mengunjungi TBM Bina Kreasi Muda.
Mau baca buku?
Enggak khawatir, justru mendukung, senang.
Senang ada TBM di sini.
Anak-anak bisa pelajarannya lebih terbantu gitu dengan adanya TBM di sini.
Menurut saya pribadi, saya bangga dengan adanya TBM di sini.
Soalnya anak-anak dalam masalah pelajaran bisa terbantu sedikit demi sedikit.
Bisa meningkatkan pelajaran apa yang dia belum diketahui dari sekolah.
Kan dari baca bisa menambah ilmu.
Selain mengajak anak anak berkegiatan di TBM.
Sesekali Rohman memenuhi permintaan anak anak untuk membaca bersama di alam.
Bagi Rohman, melakukan kegiatan di alam terbuka merupakan cara mengusir jenuh membaca di ruangan yang penuh dengan kumpulan buku-buku.
Beginilah ketika anak-anak taman bacaan dibawa berkegiatan literasi di alam.
Jadi selain kita layanan baca di TBM atau di tempat, anak-anak juga sebulan sekali atau sebulan dua kali kita bawa ke alam.
Kita belajar literasi sains, literasi alam, mengenal alam semesta.
Jadi supaya mereka bisa menyatu, bisa merasa cinta dengan alam.
Karena mereka selama ini berkutat di sekolah, belajar.
Dan belajar sehingga berinteraksi dengan alam pun sangat jarang.
Nah, di TBM saya membawa anak-anak ke lapangan untuk belajar mencintai alam, belajar bekerja sama.
Juga bisa mengenal aneka flora yang mereka lewati.
Karena tidak jarang atau hanya sedikit anak-anak yang mengenal tumbuhan di alam sekitar.
Nah, kalau diajak ke alam ini, mereka kita kenalkan dengan beragam tumbuhan.
Begitu juga dengan manfaatnya, khasiatnya.
Selama ini mereka hanya bisa mengenal nama tapi tidak mengenal bentuk.
Nah, di sini kita kenalkan dengan aneka tumbuhan.
Kadang kita juga kalau di jalan melihat binatang, kita perkenalkan bahwa ini binatang ini berbahaya atau tidak.
Terus apa namanya?
Di sini bisa mengenal luas tentang alam berikut isinya.
Dan tentu saja, para siswa yang ikut berkegiatan memiliki kesan tersendiri.
Bagi mereka, kombinasi bermain dan belajar bisa menghilangkan rasa bosan.
Selain itu, mereka juga berharap bisa memperoleh koleksi buku bacaan yang lebih beragam.
Seru di alam nih.
Karena sambil merasa udara yang dingin, melihat pemandangan yang indah.
Bukunya makin banyak, terus ya ada alat laptop, ya kayak gitu deh.
Biar ya biar.
Biar bisa belajar di laptop, terus makin banyak teman-teman yang.
Ke TBM.
Di desa ini, pada waktu itu sebelum saya ikut TBM ini, rata-rata anak itu tidak akan melanjutkan sekolah.
Saya sendiri pun begitu.
Tapi karena adanya TBM, kita mungkin terbuka wawasan, lebih melek terhadap pendidikan, dan lain sebagainya.
Hal itu sehingga para relawan pun, kebanyakan relawan itu sekarang udah ada yang sarjana.
Udah yang bekerja dan lain sebagainya, minimal tamatan SMA lah.
Sementara pada waktu dulu itu ya rata-rata hanya lulusan SD.
Itu sih yang paling.
Jadi adanya melek ke pendidikan.
Upaya Rohman Gumilar meningkatkan literasi bagi anak-anak desa Kadakajaya tentu tak berjalan mulus.
Ia harus melawan paradigma lama di lingkungan.
Yang menganggap pendidikan tinggi itu tidak penting.
Namun, berangkat dari pengalamannya yang hanya sebagai lulusan SD.
Dan berkat dukungan para relawan di TBM Bina Kreasi Muda.
Pentingnya pendidikan terus digaungkan di Desa Kadakajaya.
Belasan relawan dari dalam dan luar desa Kadakajaya.
Silih berganti hadir untuk memperjuangkan misi peningkatan literasi.
Jadi relawan itu.
dari hati biar berkembang
Harus datang.
Dari hati ya.
Dari hati biar bekerja dengan hati gitu.
Itu syarat jadi relawan.
Dan semuanya pun boleh.
Dari mana pun tidak ada jarak dan waktu.
Dari luar desa yang mau jadi relawan silahkan gitu.
Jadi tidak ada ikatan.
Kalau maupun keluar, misalkan karena ada panggilan kerja, menikah.
Kita tidak bisa melarangnya, silakan.
Tapi jangan lupa untuk mengingat di TBM.
Kita pernah bekerja sama.
Kita pernah mengadakan kegiatan bersama.
Makanya ketika ada yang sukses, dia suka mampir ke TBM.
Dan itu merupakan kebanggaan tersendiri.
Dari tahun 2012 hingga saat ini.
Wawan Kusmana masih rutin menjadi relawan di TBM Bina Kreasi Muda.
Menjadi salah satu relawan yang paling lama mengabdikan diri.
Ia sadar bahwa kini TBM Bina Kreasi Muda.
Telah berkembang dan memberikan banyak manfaat.
Ia adalah contoh anak di desa Kadakajaya.
Yang berhasil mengenyam pendidikan ke perguruan tinggi.
Kalau yang saya rasakan sendiri.
Itu yang paling utama pastinya melek pendidikan.
Kenapa saya bilang melek pendidikan?
Kenapa hal itu terjadi?
Karena di desa ini pada waktu itu sebelum saya ikut TBM ini.
Rata-rata anak itu tidak akan melanjutkan sekolah.
Saya sendiri pun begitu.
Tapi karena adanya TBM kita mungkin terbuka wawasan.
Lebih melek terhadap.
Pendidikan, dan lain sebagainya.
Hal itu sehingga para relawan pun.
Kebanyakan relawan itu sekarang udah ada yang sarjana.
Ada yang bekerja dan lain sebagainya.
Minimal tamatan SMA lah.
Minimal seperti itu.
Sementara pada waktu dulu itu ya rata-rata hanya lulusan SD. Gitu.
Itu sih yang paling pertama.
Jadi adanya melek ke pendidikan.
apa kabar semuanya
Kini, Wawan Kusmana adalah seorang sarjana pendidikan akuntansi.
Di sela-sela kesibukannya.
Ia selalu menyempatkan diri hadir ke TBM Bina Kreasi Muda.
Bersama relawan lain untuk mendorong misi mulia.
Bersama relawan lain.
Wawan bertugas memilah buku.
Menyortirnya di rak buku.
Sampai merawat buku-buku di TBM.
Bina Kreasi Muda.
Ia juga ditugaskan membimbing anak anak yang berkunjung ke TBM.
Agar mereka fasih membaca.
Serta membuat anak anak agar nyaman berlama lama di TBM.
Alhamdulillah kalau sekarang itu sudah antusiasnya sudah sangat bagus.
Sudah sangat tinggi.
Beda dengan 10 tahun lalu gitu.
Di mana TBM pun masih menjadi sesuatu yang asing gitu.
Secara namanya pun apa sih itu TBM?
Belum dikenal masyarakat.
Jadi pada waktu itu.
Benar-benar kita memulai merintis itu.
TBM itu masih menjadi sesuatu yang asing.
Ketika setiap hari.
Kita harus standby di TBM itu.
Karena pengunjung pun belum paham bagaimana tata cara meminjam buku.
Tapi kalau sekarang.
Ketika anaknya izin ke orang tuanya.
Mah mau ke TBM.
Otomatis orang tuanya langsung mengizinkan.
Karena sudah paham dan tahu apa itu TBM.
Bahkan sekarang pengunjung pun sudah bisa mandiri untuk meminjam buku sendiri.
Jadi kalaupun tidak ada relawan yang standby di TBM.
Mereka masih bisa meminjam buku sendiri seperti itu.
Manfaat TBM Bina Kreasi Muda.
Juga dirasakan Endang Wahyudin.
Melalui buku-buku dari TBM yang ia baca saat menjadi relawan.
Endang berhasil menjadi seorang wirausaha di desanya.
Ayah dua orang anak ini masih rutin membiasakan diri membaca buku.
Ia adalah seseorang yang sebisa mungkin mempraktikan langsung apa yang telah dibaca.
Kebiasaan tersebut sudah melekat sejak dirinya berada dalam bimbingan Rohman Gumilar.
Saat kelas 1 SMP atau sebelum adanya TBM Bina Kreasi Muda.
Konsistensi Endang tersebut mengantarkan dirinya mampu berwirausaha secara otodidak.
Dengan menerima pesanan pembuatan box speaker sound system.
Atau menerima jasa editing foto dan video bagi warga sekitar.
Kalau misalkan, kalau buat saya.
Itu dari buku itu pengaruhnya berapa ya kalau di persen?
Kalau misalkan kan dari buku itu kita ada.

Dari tertarik itu ya kalau buat saya gitu.
Wah, ini nih ada motivasi ini buat ini, saya harus bisa gitu.
Meskipun kalau dananya nggak ada.
Kalau misalkan modal nggak ada gitu.
Kalau udah ada kemauan, ya pastilah ada jalan gitu.
Kalau sekarang kan.
Tambah mudah adanya kayak YouTube gitu, internet gitu.
Jadi kalau misalkan kita mau buat apa?
Meskipun kita gak ada basic gitu.
Tapi alhamdulillah gitu.
Dikit-dikit bisa lah gitu.
Wawan dan Endang adalah buah keberhasilan dari usaha yang dilakukan seorang Rohman Gumilar.
Rohman menjadikan keduanya sebagai contoh bagi anak-anak lain.
Bahwa membaca dan memahami isi bacaan.
Bisa meningkatkan daya pikir untuk melakukan sesuatu yang bermanfaat.
Bagi diri sendiri dan orang lain.
Saya menunjukkan para relawan-relawan yang berhasil dengan membaca gitu.
Akhirnya ya sedikit mereka termotivasi.
Dan sekarang paradigma yang salah tentang pendidikan itu tidak penting.
Sudah tidak lagi karena semua relawan sekarang banyak yang kuliah.
Yang sudah bekerja, yang sudah berwirausaha.
itu berkat mereka
terima kasih pak

Karena bagi saya TBM itu sebuah wadah untuk terapi.
Untuk perubahan karakter.
Dengan konsep gerakan literasi.
Cocok buat PAUD untuk menambah pelajaran.
Semoga bermanfaat buat PAUD ya, Ibu.
Pengembangan dari program-program TBM.
Kita mengarah pada kebutuhan masyarakat, apa yang mereka butuhkan gitu. Makanya ya tadi.
Konsep programnya tidak ngambang-ngambang. Kalau di voting mah di voting dululah apa yang menjadi urgen kebutuhan masyarakat.
Seperti tadi masalah pendidikan masyarakat.
Masih banyak yang usia pelajar tidak meneruskan pendidikannya ke jenjang lebih tinggi.

Di tahun 2019, Rohman Gumilar menginisiasi sekolah kesetaraan gratis.
Bagi anak muda atau warga yang sempat putus sekolah karena berbagai kondisi.
Pengembangan dari program-program TBM kita mengarah pada kebutuhan masyarakat.
Apa yang mereka butuhkan gitu.
Makanya ya tadi konsep programnya tidak ngambang-ngambang.
Kalau di voting mah di voting dulu lah apa yang menjadi urgen kebutuhan masyarakat.
Masalah pendidikan masyarakat.
Masih banyak yang usia pelajar tidak meneruskan pendidikannya ke jenjang lebih tinggi.
Kita bekerja sama dengan PKBM, ya, Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat.
Kita rekrut, kita masukkan untuk masuk paket C, paket B, kadang masih ada yang masuk ke paket A.
Paket A berarti tidak mengenyam sama sekali pendidikan di sekolah dasar.
Pernah masuk sekolah dasar, entah kenapa jadi mandeg.
Apakah karena nakal, karena dibully, nah kita rangkul.
Bekerja sama dengan salah satu pusat kegiatan belajar masyarakat di Kabupaten Sumedang.
Rohman mengajak sebagian warga desa Kadakajaya agar memanfaatkan sekolah kesetaraan yang digagasnya.
Sebagai mitra, Lia Mulyana menilai bahwa minat warga desa Kadakajaya terbilang cukup tinggi.
Pada tahun 2023 ini, kegiatan masih berjalan.
Dan telah meluluskan tiga angkatan.
Alhamdulillah di sini antusias sekali masyarakatnya.
Bahkan saya melihat ada animo yang mulai fresh graduate usia sekolah.
Itu sudah jadi pilihan loh kami itu PKBM itu gitu loh.
Tidak lagi memandang sebelah mata untuk paket B, paket C.
Karena keunikan kami itu, si anak tetap bisa mendapatkan ijazah secara legal.
Mendapatkan ijazah secara formal.
Tapi tetap bisa bekerja seperti itu ya.
Lia menilai kerjasamanya dengan Rohman Gumilar merupakan suatu misi mulia untuk meningkatkan rata-rata lama sekolah di Sumedang.
Di tahun 2022, data dari Badan Pusat Statistik mengenai tren rata-rata lama sekolah atau RLS.
Sumedang berhasil menciptakan kenaikan dari 8,52% di tahun 2021 menjadi 8,72% pada tahun 2022.
Artinya, rata-rata penduduk Sumedang berusia 25 tahun ke atas.
Telah menempuh pendidikan hingga kelas 9.
Saya mendapatkan penilaian yang luar biasa ya, kagum itu.
Jarang orang yang kegiatan sosialnya begitu tinggi.
Sangat jarang sekali.
Tidak melihat, sangat tidak melihat segi finansial.
Tapi lebih melihat kebermanfaatan dirinya kepada masyarakat.
Kebermanfaatan dirinya kepada orang lain.
Bahkan Kang Gugum itu kan tidak hanya membantu yang sifatnya di desa ini saja, di Desa Kardakajaya.
Dan banyak masyarakat yang dibantu oleh Kang Gugum.
Tidak hanya kegiatan taman baca di sini.
Kegiatan pembuatan film.
Mengedukasi relawan saya untuk membuat film itu seperti apa.
Untuk menulis buku itu Kang Gugum luar biasa.
Sangat luar biasa dan susah mendapatkan sosok yang seperti itu gitu ya.
Sebagai salah satu alumni.
Tuti turut membantu dengan adanya inisiasi sekolah kesetaraan.
Ia yang sempat minder karena belum memiliki ijazah setara SMA.
dengan tekad dan kemauan untuk mencapai kegiatan
Untuk belajar, ia memilih ikut sekolah kesetaraan.
Kini Tuti telah memperoleh ijazah setara SMA.
Dan mulai percaya diri menjadi kepala sekolah di lembaga pendidikan anak usia dini.
Atau PAUD di Desa Kadakajaya.
Ibu tahu dari langsung ke Pak Gugum kan.
Pak Gugumnya ngajakan gitu.
Kebetulan ibu di PAUD.
Ibu kan butuh pendidikan.
Tadinya ibu minder di PAUD.
Gak punya ijazah.
Tapi karena ada saran dari dinas.
Yang penting ikutan paket C.
Ibu keberatan jauh ke Tanjung Sari.
Tapi kebetulan semenjak ada Pak Gugum di sini.
Ya, Ibu ikutan sama TBM Pak Gugum.
Ya, alhamdulillah Ibu sekarang nggak merasa minder.
Walaupun ibu sering.
Rapat ke Himpaudi kecamatan.
Himpaudi kabupaten gitu nya.
Walaupun ibu agak malu juga.
Yang penting jasa sama orang lain.
Seperti biasa-biasa sekarang mah.
Terus ibu teh merasa lebih berharap ke Pak Gugum.
Kalau ada les komputer.
Gak apa-apa, udah tua juga.
Ibu mah mau ikutan gitu.
Beragam program dari seorang Rohman Gumilar.
Membuat pejabat desa Kadakajaya pun mengapresiasi langkah Rohman.
Sekretaris Desa Kadakajaya Kabupaten Sumedang menilai.
Program kesetaraan tersebut.
Memudahkan warganya memperoleh akses pendidikan.
Melalui tangan beliau.
Desa Kadakajaya terangkat nama harumnya di kancah kabupaten.
Karena di Desa Kadakajaya kalau melihat potensi dari taman baca ini ya.
Saya juga tidak sekolah ya, ikut kesetaraan paket B, ikut kesetaraan paket C.
Kebetulan kalau dulu mah itu kan saya di Bandung di Gatot Subroto kesetaraan.
Kalau sekarang kan ada di Desa Kadakajaya ya.
Diinisiasi oleh Kang Rohman Gumilar.
Sangat berterima kasih sekali.
Apa yang telah dilakukan oleh Kang Rohman Gumilar.
Tak hanya dari perangkat desa.
Beragam apresiasi pernah Rohman raih.
En Sukaisi Award dari pemerintah Provinsi Jawa Barat pada 2008.
Juara satu pengelola TBM Provinsi Jawa Barat.
Penghargaan TBM Kreatif.
Dan penghargaan saat Hari Aksara Internasional.
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Sebagai istri, Ucu Suartini merasa bangga.
Dan terus mendukung gerakan positif yang suaminya lakukan.
Banyaknya kunjungan anak-anak ke TBM Bina Kreasi Muda.
Menandakan perjuangan suaminya perlahan-lahan terus meningkat.
Senang, senang sekali.
Kalau nggak rame, ya TBM nggak maju-maju gitu.
Walaupun banyak buku yang rusak itu.
Tandanya TBM itu banyak yang mengunjungi gitu.
Anak-anak kan dilarang sekolah.
Di nggak sekolah.
Jadi anak-anak kebanyakan ya di TBM.
Untuk belajar menulis.
Kan dulu mah waktu COVID itu ada kegiatan menggambar di TBM itu.
Ada kegiatan mewarnai.
Jadi ya seneng banyak anak-anak ke TBM gitu.
Bisa mandi 3 kali dalam sehari.
Melalui TBM Bina Kreasi Muda.
Rohman Gumilar menuangkan kecintaan membaca buku.
Dan ditularkan ke anak-anak desa Kadakajaya.
Keprihatinan atas diri sendiri yang tak sempat mengenyam pendidikan tinggi.
Menjadi pemicu dirinya.
Menjadi pegiat literasi.
Agar penerusnya tak bernasib sama dengannya.
Ya, jangan lupa.

Hadir.
Sekarang sudah hampir 60 TBM yang ada di Kabupaten Sumedang.
Dan di luar Kabupaten Sumedang pun.
Saya sering mendapat ya undangan.
Karena mereka tidak tahu ingin merintis TBM itu seperti apa gitu.
Tempatnya, bukunya dari mana.
Manajemen pengelolaannya kayak gimana.
Jadi saya sering gitu, sering.
Tanpa saya harus memikirkan operasional saya ke sana kemari dari mana.
Itu tidak menjadi pikiran dan halangan selama saya sehat.
Mampu, ya saya jalani itu.